Aksi pengendara motor nekat melawan arah ini terjadi di Jalan Jogja Solo,
Tepatnya di Kecamatan Prambanan, Klaten, Jawa Tengah.
Video yang direkam salah satu warga ini kemudian diunggah di akun Instagram kabar_Klaten.
Sabtu siang petugas mengkonfirmasi aksi pemotor nekat ini terjadi Jumat siang.
Pelaku merupakan seorang pelajar berinisial FN berusia 16 tahun.
Pelaku kini sudah diberi sanksi tilang.
Menurut petugas, alasan FN berkendara melawan arah malas menuju lokasi putar balik yang dinilai jauh. Nah, dia mungkin sudah ketakutan, mau minggir ke kiri udah bahaya, mau minggir lagi ke pinggir jalan udah bahaya, dia.
Tengah sambil dia mencari U-turn, ternyata U-turn masih jauh. Nah, ketemu masyarakat itu merekam, memviralkan ya. AKP Siswanto, seorang anggota polisi aktif di Cianjur, Jawa Barat, menarik perhatian.
Lantaran membeli satu unit sepeda motor baru dengan uang koin.
AKP Siswanto membayar lunas secara tunai sebuah sepeda motor matic seharga 22 juta rupiah.
Anggota Polsek Cibeber ini datang ke dealer dengan membawa 22 kantong plastik seberat 110 kg.
Menurut Aibtu Siswanto, uang koin ini sudah ia kumpulkan selama 9 tahun atau sejak 2000.

Kantong ini jumlahnya? Ini ada 22 kantong. 22 kantong. Meski sudah dihitung oleh calon pembeli untuk memastikan
Pihak dealer tetap menghitung ulang seluruh uang koin yang diserahkan.
Saya sih ini baru yang pertama ya. Sebenarnya kalau masalah uang mau apa pun ya tidak masalah ya, semua juga uang dan berlaku di negara kita ini. Cuman memang kaget sih awalnya ya, kaget dengan uang, semua uang pecahan Rp1.000.
Agar lebih cepat dan akurat, pihak dealer menugaskan beberapa orang untuk menghitung seluruh uang.
Koin pembelian sepeda motor oleh AKP Siswanto.